Mau yang manis? Scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Jangan pernah memotong ketika Mama bicara sama kamu.
Besok kamu pergi ke rumah sakit.
Jika laki-laki itu udah sadar, kamu minta pertanggungjawaban kepada laki-laki itu.
Kalau itu tidak bisa kamu lakukan, jangan pernah kamu tinggal di sini.
Kamu pergi dari rumah ini.
Karena Mama nggak sudi.
Ada wanita hamil di luar nikah yang tinggal di rumah ini.
Fadil sudah melewati masa kritisnya.
Alhamdulillah ya Allah, terima kasih.
Terima kasih, dokter.
Tapi apa, Dok?
Tapi apa, Dok?
Kami tidak tahu kondisi.
Fadil akan bertahan sampai berapa lama?
Apa dengan Fadil, dok?
Kondisi Fadil sekarang sedang menurun.
Tekanan darahnya sangat rendah.
Dia sekarang dalam keadaan.
Komang.
Saya nggak peduli berapa biayanya, akan saya bayar.
Selamatkan nyawa anak saya.
Sampai dia sehat sedia kala.
Kami akan berusaha sebaik mungkin.
Tapi tolong kita sama-sama berdoa untuk kesehatan Fadil.
Kenapa-napa. Livi, Livi, kamu lihat.
Kan juga belum pulih.
Istirahat ya. Suster, Kak Fadil mau dibawa ke mana?
Fadil mau dipindahkan ke ruangan VIP atas permintaan orang tuanya.
Supaya bisa dipantau secara khusus.
Sampai kapan ya, Pak, Fadil akan seperti ini, Pak?
Papa nggak tahu.
Mendingan kita banyak berdoa.
Dan memberikan yang terbaik yang bisa kita berikan untuk Fadil.
Fadil kayak gini terus, Pak.
Udah dong, jangan nangis terus.
Papa yakin sekali Fadil akan berusaha untuk bertahan hidup.
Karena Fadil tuh sayang sama mama.
Dan Fadil nggak mau melihat Mama sedih.
Lagi pula dia nggak akan pergi begitu saja meninggalkan kekasihnya ini.
Ngapain sih Papa masih inget gadis itu lagi?
Apalagi setelah ibunya menceritakan.
Ibu sama anak itu sama aja.
Dua-duanya perempuan licik.
Papa nggak boleh ngomong seperti itu.
Untuk apa mereka berbohong?
Gak ada gunanya, Ma.
Gak ada gunanya.
Papa ini masih nanya apa gunanya sih?
Udah jelas anaknya itu pelayan restoran, Pa.
Yang pasti ibunya mau dong anaknya menikah sama anak kita.
Supaya anaknya ikut hidup senang.
Menikmati apa semua yang kita punya.
Kalau gadis itu benar-benar mengandung anaknya Fadil.
Kita harus menikahkan mereka.
Udah deh, Pa.
Mama nggak mau ngebahas masalah ini lagi.
Papa kan lihat sendiri, Pa.
Fadil ini lagi sakit, Pak.
Papa bukan mikirin Fadil.
Malah mikirin perempuan itu.
Kita nggak bahas itu.
Fadil tuh belum bicara apa-apa.
Tentang kehamilan gadis itu, Pa.
Selama Fadil belum bicara apa-apa sama Mama.
Mama nggak akan pernah percaya.
mama gak mau berhenti
Aku
mama gak mau berhenti
mama gak mau berhenti
Aku
Aku.
mama gak mau berhenti
Aku
mama gak mau berhenti
mama gak mau berhenti
Aku.
mama gak mau berhenti
Aku.
mama gak mau berhenti
Aku.
Aku.
mama gak mau berhenti
mama gak mau berhenti
Aku
mama gak mau berhenti
Aku.
mama gak mau berhenti

Mbak, kata dokter malam ini.
Mas sudah boleh pulang.
Oh ya, Suster.
Tapi kalau Mbak mau beristirahat.

Biar kondisi Mbak itu lebih baik.
Saya sih mendingan pulang aja deh, Suster.
Soalnya biaya di rumah sakit kan mahal.
Kasian mama saya.
soalnya biaya rumah sakit kan mahal
Soalnya saya mau jagain sahabat saya, Livi.
Ma, tapi
Livi kan kasihan nggak ada yang jaga.
Mama ingin bicara sama kamu, ini penting.
Besok pagi kamu balik lagi ke sini.
Aku pulang ya.
Tapi aku janji besok pagi aku akan datang ke sini.
Setelah itu, aku akan jagain kamu terus sampai kamu sembuh, ya.
Biar Mila jelasin.
Semua kita bicarakan di rumah, Mila.
Sekarang kepala mama mau pecah memikirkan masalah yang kita hadapi.
Sudah berapa lama kamu mengandung, Mila?
Sudah berapa lama kamu mengandung, Mila?
Sudah 1,5 bulan. Satu-satunya jalan yang tersisa. Kamu minta pertanggungjawaban.
Laki-laki yang telah menghamili.
Laki itu udah sadar, kamu minta.
sudah disini kau ma
Bisa kamu lakukan, jangan pernah.
Kamu tinggal di sini. Kamu.
Hanya kepadamu hamba memohon, ya Allah.
Hamba mohon sembuhkanlah Kak Fadil, ya Allah.
Sembuhkanlah Kak Fadil demi Livi, ya Allah.
Karena hanya Kak Fadil satu-satunya orang yang sekarang Livi punya.
Karena kedua orang tua Livi telah menghadapmu, ya Allah.
Biarkan Livi hidup bahagia bersama Kak Fadil.
Berikanlah Livi kesehatan ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Kok tiba-tiba aku lapar ya?
Padahal tadi kan aku udah makan.
terima kasih tak keras desa dan makinnya sampai ramai ya allah

Aku akan minta bidan itu.
Untuk gugurin kandungan kamu.
Kamu keterlaluan, tau nggak?
Kamu berani ngelakuin harusnya.
Kamu juga berani buat tanggung jawab, Do.
Kamu pengecut, tau.
Kok muka kamu kusut banget?
Kamu lagi ada masalah ya?
kamu lagi ada masalah ya
kamu lagi ada masalah ya
Enggak, aku mah enggak.
Semalam Edo kurang tidur.
Aja.
jadi masih lemes
Eh,
Makanya masih ingat.
Jadi.
Bener nih.
Gak ada apa-apa kan?
Nggak ada kok, Ma.
Ya udah, selesaiin makannya.
Habis itu kita kan mau pergi.
Apa benar ini rumahnya Edo?
Bu, boleh saya ketemu sama Edo?
Ada sih, tapi dia mau pergi.
Ma, Edo tunggu di mobil ya.
Edo, aku cuma butuh waktu kamu 5 menit aja, Do. Masa kamu nggak? Iya.
Ada apa ini?
Enggak mah, ini ada teman aku di kampus.
Lagi ngomongin masalah kampus aja.
Dia juga udah mau pulang kok.
Papa tunggu.
Tante tunggu. Tante, tolong Tante, saya mau bicara sama Tante.
Tante, tolong Tante, saya mau bicara sama Tante.
Ini penting banget, Tante.

sampai jumpa lagi